Presiden Joko Widodo dan sejumlah tokoh penting akan menerima vaksin pertama.
Rencana awal, Gubernur Khofifah akan menjadi orang pertama di Jawa Timur yang divaksin.
Namun belakangan Satgas COVID-19 Jawa Timur.
Joni Wahyu Hadi justru mengatakan sebaliknya.
Menurut Joni, orang yang telah terpapar virus termasuk COVID-19.
Maka secara alami tubuhnya membentuk antibodi.
Hal ini sama dengan prinsip vaksinasi, yaitu membentuk antibodi dalam tubuh.
Namun epidemiolog Universitas Airlangga Atoilah Isfandiari menyatakan,
Antibodi yang terbentuk secara alami akibat terpapar virus atau karena vaksinasi memiliki jangka waktu.
Antibodi bisa berkurang bahkan hilang dalam waktu tertentu.
Inilah yang menurut Atoilah membuat penyintas COVID-19 sangat mungkin bisa terpapar kembali.
Nah, apakah itu
Sama dengan antibodi yang dihasilkan oleh vaksin.
Nah, itu sebenarnya yang perlu kita tunggu dari hasil uji klinis.
Karena data dari uji klinis ini memang belum lengkap.
Sehingga kita masih belum tahu apakah nanti ketika orang yang divaksin pertama kali.
Itu akan menghasilkan antibodi berapa lama.
Sementara itu, Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 tidak termasuk.
Dalam daftar penerima vaksin karena usia yang sudah tua.
Sri Sultan saat ini berusia 74 tahun, sehingga masuk kategori lanjut usia.
Gubernur DIY nantinya akan mendapatkan vaksin bila sudah tersedia vaksin untuk lansia.
Sinovac ini adalah vaksin yang dalam uji trialnya pun adalah untuk usia.
18 sampai 59. Nah, kalau Ngarso Dalem kan yuswonya sudah di atas itu.
Jadi kita memang ini atas masukan, atas saran dan rekomendasi para tenaga ahli.
Ya beliau nanti pada saatnya ada vaksin yang memang khusus untuk lansia.
Meski demikian, Sri Sultan akan menyaksikan pemberian vaksin pertama sebagai bentuk dukungan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.